Dua ibu-ibu tersangka pencuri susu ini Rabu siang menangis sambil mencium tangan pemilik toko.
Setelah mengetahui mereka dibebaskan dari jeratan hukum oleh polisi.
Sang pemilik toko memaafkan kedua tersangka dengan mencabut laporannya.
Setelah dimediasi oleh aparat Polres Blitar, Jawa Timur.
Kedua pihak telah membuat syarat pernyataan terkait kasus ini.
Selain jumlah nominal kerugian yang kurang dari
Pelapor juga telah memaafkan perbuatan tersangka.
Dalam surat pernyataan ini, tersangka juga telah berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya lagi.
Tadi sudah rekan-rekan lihat bersama bahwa kedua belah pihak sudah melakukan mediasi.
Dan satu sama lain tidak ada yang keberatan.
Dari pihak korban sudah berbesar hati memaafkan perbuatan yang dilakukan oleh
Ibu itu. Nah,
Sebelumnya, MR dan YL yang merupakan warga Kota Malang ditangkap polisi.
Karena mencuri susu dan sejumlah kebutuhan bayi di sebuah toko kelontong.
Polisi sempat menahan kedua tersangka hingga akhirnya kembali dibebaskan.
Kasus ini sempat viral di media sosial dan mendapat tanggapan pengacara kondang Hotman Paris Hutapea.
Dalam Instagram miliknya, Hotman Paris mengatakan ingin memberikan bantuan kepada sang ibu.
Yang sudah mencuri susu demi anak-anaknya itu.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.